Paman Sancang Lodaya, Paman Surakerta, siapkan pasukan di sini dan dobrak luang semedi. Jangan sampai ada yang lolos.
Astagfirullahaladzim. Ke mana Ayahanda Prabu? Kenapa tidak ada Ayahanda Prabu di sini?
Sepertinya Ayahanda Prabu Siliwangi sudah meninggalkan tempat ini cukup lama.
Ya, aku akan melakukan penerawangan.
Rai, lebih baik kita tinggalkan tempat ini, Rai.
Tapi Raka, kita belum berhasil untuk menemukan keberadaan Ayahanda Prabu Siliwangi.

Siapa kalian? Apa yang kalian lakukan?
Cepat buka cadar kalian.
Jangan jadi pengecut.
Tidak akan, Rai.
Kalian berani membantah, aku akan memaksa.
kalau kita memilahin energi apakah narcitya perempuan atau valley lu pada makhluk apa itu
Aku akan menang.
ource penghasil noomu banyak
Aku akan menang.
Aku
Tidak usah memaksa mereka untuk membuka cadar.
Aku sudah tahu siapa mereka.
Kian Santang, nyalimu cukup besar juga.
Sampai kau berani masuk ke Pajajaran.
Batasan mana yang sudah kami langgar?
Bukankah kau sendiri yang sudah melanggar batasan itu terlalu jauh, Rai?
Aku tidak butuh nasihatmu.
Aku bukan anak kecil.
Aku.
Aku adalah Raja Pajajaran yang harus kalian sembah.
Bagi kami, hanyalah Ayahanda Prabu Siliwangi, raja yang sejati.
Sebenar-benarnya raja di bumi Pajajaran ini bukanlah orang yang licik seperti dirimu, Rai.
Kian Santang, mengapa kau diam saja?
Kau juga mau menghakimiku.
Tidak, aku tidak mau menghakimi.
Kami semua di sini hanya untuk menegakkan keadilan.
Aku tidak akan mengampuni kalian lagi.
Prajurit, tangkap mereka.

aku rasa merasa saya tidak bagian dari raja
Ya Allah.
Kasih.
Hilang.
Putra putri hamba dengan kasih semesta milikmu, ya Allah.
Lindungilah mereka di mana pun mereka berada.
Dan lindungilah juga suami hamba, Kakanda Prabu Siliwangi.
Berikanlah dia kekuatan.
Agar bisa melalui semua cobaan ini, ya Allah.
Aku
Aku
Aku
Ada apa, Gusti Prabu?
Ya, ada apa Gusti Prabu?
Mengapa kita harus menghentikan pertarungan ini?
Gusti Prabu Surawisesa.
Kenapa kami dihentikan?
Biar para prajurit saja yang menghadapi mereka.
Kalian tidak perlu membuang tenaga hanya untuk menghadapi mereka.
Baiklah, Gusti Prabu.
Gusti Prabu memang cerdas.
Nampaknya mereka tidak sungguh-sungguh melukai para prajurit.
Gusti Prabu benar.
Kita tidak perlu memeras keringat untuk melawan mereka.
Cukup kita jaga kalau mereka mau kabur.
Biarkan prajurit itu memeras tenaga mereka.
Raka Rai, kita harus melawan.
Kita tidak bisa bertahan terus seperti ini.
Mereka hanya prajurit Pajajaran yang tidak berdosa.
Mereka hanya mengikuti perintah dari pemimpinnya.
Rai, kita harus bagaimana?
Lama-kelamaan kita akan terdesak, Rai.
Kita ke tempat semedi Ayahanda Prabu.
Ada apa ini?
Ada penyusup masuk ke istana dan sekarang berada di ruang semedi.
Kita harus kejar mereka.
Jumlah mereka semakin banyak.
Rai, kenapa kita malah masuk ke dalam ruangan ini?
Justru kita terkepung di sini, Rai. Kita tidak bisa ke mana-mana.
Kita tidak mungkin keluar dari sini.
Aku tidak ingin mencelakai para prajurit itu.
Mereka mau bunuh diri dengan masuk ke ruangan itu ya, Prabu.
Mereka pikir kita tidak berani mengobrak-ngabrik ruangan itu.
Kalian ikut aku.
Kita mau ke mana, Gusti Prabu?
Jangan banyak tanya.
Paman Sancang Lodaya, Paman Surakerta.
Siapkan pasukan di sini.
Dan dobrak luang semedi.
Jangan sampai ada yang lolos.
Cepat buka.
Apa kalian berdua pernah mendengar?
Yang menghubungkan ruangan ini.
Dengan hutan di luar kota raja.
Jangan ragu, Yunda.
Jalan itu benar adalah.
Jalan rahasia Ayahanda Prabu Siliwangi.
Jalan ini berbeda.
Dengan jalan yang kita bicarakan.
Kita harus menemukan jalan rahasia itu.
Kalau begitu cepat.
Ayo kita cari tempat ini.
Kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dengan bencana banjir.
Dan juga ada yang meratapi.
Percaya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sayang kepada makhluknya.
Dan termasuk juga kita.
Kalau Allah sayang.
Kenapa Allah kasih bencana kepada kita, Syekh?
Ada hal yang baik.
Yang sedang diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jika kita bersabar menerimanya.
Maka Allah Subhanahu wa taala.
Akan mengembalikan dua hal.
Allah memberikan kenikmatan kita hidup.
Berkah harta kita.
Dan Allah Subhanahu wa taala.
Menghapus dosa-dosa kita.
Teruslah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Di dalam Al-Quran.
Surat Ibrahim ayat 7.
Inna adzabil lasyadid.
Kami akan menambahkan nikmat.
Azabku sangat pedih.
Sebenarnya di mana pintu rahasia itu?
Sudah cukup lama kita mencari.
Tapi kita tidak temukan, Rai.
Bisa menghubungkan kita keluar.
Di sekitar sini.
Lebih baik kita keluar saja.
Kita benar-benar sudah terjebak di sini.
Kita hadapi saja mereka, Rai.
Apa tidak sebaiknya?
Kita keluar saja dan menghadapi mereka.
Prajurit, minggir kalian.